Sebagai salah satu penghasil susu sapi di Kabupaten Bandung,
Kawasan Pangalengan memiliki beragam oleh-oleh khas berbahan dasar susu yang diburu wisatawan.
Pada libur tahun baru, oleh-oleh seperti permen, kerupuk, hingga dodol menjadi primadona.
Selain terkenal dengan panorama alam cantiknya,
Kawasan Pangalengan pun dikenal sebagai salah satu penghasil susu sapi di Kabupaten Bandung.
Nah, jika perjalanan Anda melewati daerah Pangalengan,
Olahan susu sapi yang menjadi ciri khas buah tangan di sini selalu menjadi buruan wisatawan kala pulang berlibur.
Mulai dari permen susu, dodol susu, hingga kerupuk susu.
Harganya pun cukup bersahabat, dari Rp5.000 hingga Rp28.000.
Momen libur tahun baru menjadi berkah bagi pedagang oleh-oleh di sini.
Omsetnya meningkat dibanding hari biasanya.
Ada, memang ada peningkatan dari hari-hari biasa.
Ada kalau hari-hari begini mah. Kalau dari tahun sebelumnya memang ada penurunan, ada kurang.
Meskipun penjualannya naik,
Namun para pedagang mengaku.
Omset pada liburan tahun ini lebih sedikit dibanding tahun lalu.
Dian Permatasari, Kabupaten Bandung.